Pihak Istana Kepresidenan menyebut Polri akan mengambil tindakan tegas.
Bagi siapa pun yang melakukan penyerangan dan tindakan anarkistis.
Hal ini disampaikan Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Menanggapi peristiwa penyerangan massa tak dikenal di Polsek Ciracas.
Pada Selasa malam 11 Desember 2018.
Pramono menyatakan tindakan anarkistis yang mengganggu keamanan dan kenyamanan warga.
Harus segera ditangani.
Bagi siapa pun yang melakukan tindakan perusakan, anarkis, dan sebagainya.
Maka Polri harus mengambil tindakan tegas.
Dan apalagi ini dilakukan di ibu kota negara, di Ciracas.
Sehingga dengan demikian tindakan Polri untuk segera mengambil tindakan tegas.
Bagi siapa pun yang mengganggu itu sangat diperlukan.
Seperti yang dikatakan Presiden tadi.
Bagaimanapun wajah keamanan dan kenyamanan kita ini menjadi penting.
Dalam pelaksanaan demokrasi, sehingga dengan demikian.
Demokrasi tetap berjalan dengan baik.
Tetapi rasa aman masyarakat itu sangat diperlukan.